Cara berpikir MK itu balik dia.
Jadi kita sebenarnya tidak meminta terobosan hukum.
Sebagai the guardian of the Constitution, sebagai pengawal penjaga konstitusi.
Jadi kalau kita lihat putusan pertama Pilpres tahun 2004.
MK sudah jelaskan dalam putusan Wiranto dan Salahuddin Wahid.
Yang meminta MK tidak terhalang untuk melihat.
Atau memproses hal-hal yang sifatnya kualitatif.
Jadi kalau misalnya yang sono bilang salah kamar.
Yang sono bilang ini tidak sesuai dengan hukum acara yang berlaku secara universal.
Nah, kelihatannya mereka perlu harus belajar lagi ya.
Pengantar hukum acara konstitusi.
Karena orang-orang di sini ini orang-orang Mahkamah Konstitusi semua.
Tapi kalau ke pengadilan sana ya silakan saja.
Yang kedua, tiga argumen pokok kita proven, terbukti.
Satu, pencalonan Gibran tidak sah, melanggar hukum dan konstitusi.
Dan mudah-mudahan logika ini akan diperkuat lagi dengan pemanggilan DKPP dan lain sebagainya.
Yang kedua, soal bansos, proven, bahkan dengan pakai ekonometri.
Bisa dihitung bahwa sesungguhnya kemenangan paslon 02 itu tidak mencapai 50% plus 1.
Seandainya Jokowi tidak cawe-cawe plus bansosnya.
Dapat kualitatif tapi dapat juga kuantitatif.
Dan yang paling penting juga adalah Sirekap.
Sirekap itu selalu diremehkan sebagai alat bantu saja, alat bantu saja.
Padahal saya katakan itu alat bantu kecurangan.
Teman-teman lihat bagaimana Sirekap itu luar biasa.
Dia kacau, diperbaikin ratusan ribu kali, tapi tetap saja kemenangan 58% itu nggak berubah.
Tiba-tiba hal yang kacau ini confirm.
Sesuatu yang kacau bisa confirm dengan berjenjangnya.
Maka kesimpulannya hanya satu saja, dua-duanya kacau.
Dua-duanya tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, tetapi sekali lagi kita mempermasalahkan governance pemilu secara besar yang kita anggap ada pelanggaran konstitusi.
Wabarakatuh. Pasti sudah mengikuti persidangan bahwa kita tahu bahwa beberapa saksi yang diajukan oleh para pihak dari pemohon satu itu.
Bagi kita sih lumayan berlega lah karena semua saksi-saksi itu menerangkan hal-hal yang tidak bisa dibuktikan secara konkret ya.
Bahkan selalu mereka mengatakan ada oknum-oknum yang intimidasi, tapi ketika ditanya siapa orangnya nggak ada yang tahu gitu ya.
Nah, satu yang ingin kami klarifikasi, bahwa seperti yang sudah kami sampaikan sebelumnya, ya.
Bahwa.
Persidangan ini adalah persidangan sengketa.
Jadi pihaknya pun ada dua, jadi sifatnya interpares ya, interpartes ya, interpartes.
Sehingga para pihak tidak boleh memanggil saksi-saksi di luar daripada apa di luar.
Dia tidak boleh memaksakan pada Mahkamah Konstitusi untuk memanggil pihak ketiga kecuali dia membawa sendiri buktinya untuk membuktikan dalilnya.
Nah, namun tadi seperti yang saya katakan kemarin.
Kalau Mahkamah Konstitusi yang berkeinginan untuk membuktikan.
Untuk mendapat keyakinan atas bukti yang diajukannya.
Itu adalah keputusan daripada Mahkamah Konstitusi.
Nah, tadi Mahkamah Konstitusi telah mengambil keputusan untuk mengambil beberapa orang menteri.
Ya, menteri terkait untuk kepentingannya dia sendiri.
Jadi dalam pemeriksaan nanti untuk hari Jumat dipanggil itu.
Para pihak, baik pemohon maupun termohon, tidak boleh nanya-nanya.
Kami tidak mengabulkan permohonan pemohon satu untuk memanggil menteri katanya.
Itu tegas dikatakan, kami menolak katanya.
Tetapi katanya kami yang butuh untuk memeriksa para menteri tersebut.
Yaitu Pak Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan.
Jadi bukan permohonan mereka yang dikabulkan.
Tapi mahkamah yang berkeinginan untuk memanggil saksi-saksi tersebut.
Bahkan mungkin kami lebih yakin.
Kalau Pak Menterinya bersedia datang.
Semuanya akan lebih jelas dan tuntas.
Kami tidak capek lagi mencari saksi-saksi yang lain.
Pasti hanya sifatnya kan sepotong-sepotong.
Kami masih akan mendapat posisi yang lebih baik.
Karena semua menteri-menteri terkait itu.
Yang menurut kami tidak ada masalah dalam kasus ini.
Bambang Widjanarko dan Refli Harun.
Bagaikan punuk merindukan bulan.
Dia mau membatalkan suara 90 juta lebih dari 02.
Dia membawa 9 saksi fakta.
Tapi dua dari saksi fakta itu hanya mempersoalkan.
Dia mengatakan ada pencoplotan suara 300 di dalam kamar.
Nomor urut berapa yang dia tusuk?
Dia hanya bilang kayaknya di tengah katanya.
Itu nggak bisa. Jadi yang 300 gugur.
Ya, dia juga dia nggak tahu siapa yang coblos.
Ya, bukti bahwa Pungut merindukan bulan yang kedua.
Suara dipersoalkan melawan 90 juta suara.
Tadi setelah ditunjukkan oleh Ketua KPU.
Semua saksi fakta dari 01.
Tidak bisa membuktikan satu suara pun yang cacat.
Itu benar-benar hari ini.
Makanya benar-benar rekan kita yang dua itu.
Kayak pungguk merindukan bulan.
Yang kedua, mereka juga saksi mereka itu.
Bagaimana dia tahu bahwa orang yang mendapat pansos pasti memilih?
Bagaimana dia bisa tahu orang yang dapat bansos pasti memilih 01?
Buktinya Sumatera Barat, Aceh.
Juga dapat bansos tapi kalah 02.
Di luar negeri, orang berpendidikan.
Tidak ada bansos, mayoritas di luar negeri menang 02.
Persidangan hanya bisa membuktikan bahwa bansos membeli suara kalau ada bukti.
Kalau hanya ahli nujum yang didatangkan.
Yang paling menyebalkan lagi dan itu sangat menyebalkan adalah.
Anda tahu selama 2 bulan ini.
Saya tanya, apakah Anda pernah melakukan audit forensik yang sah?
Jadi bagaimana aplikasi yang begitu besar?
Mau dibatalkan hanya dengan omon-omon seorang.
Yang tidak secara resmi melakukan audit forensik.
Ada satu lagi saksinya dari Amerika.
Benar-benar kemenangan di pihak 02.
Pungut Merindukan Bulan dan Ahli Nujum.
Dia nggak tahu Aspri Hotman Paris masih banyak yang ingin di dunia ini hidup.